Monggo, monggo. Wah, ini ya Pak De ya. Wah, ini dia es dawet duriannya ya. Iya, Kelihatan penuh menggiurkan.
Menjadi saksi penyebaran masif agama Islam di Pulau Jawa pada abad 15 Masehi.